salahkan salahkan salahkan
Kamu diem. Saya tuh udah ngerti, saya tuh ahlinya.
Pokoknya urat kamu tak bikin lurus semua.
Dan ingat-ingat nih, kalau orang sudah saya tangani,
Nanti kamu akan merasakan usia lebih muda 20 tahun.
Apa sih? Kan yang sakit tangannya.
Antara tangan dan sini, ini ada urutannya.
Jadi saya tuh nggak.
Apa sih maunya?
Berani-beraninya kamu ya.
Lempar semua buku-buku ke lantai kayak begini?
Ya, Bu, saya tuh ini tadi saya tuh mau beresin.
Nggak sengaja kelempar semua.
Kamu pikir buku-buku itu terlempar sendiri?
Sekarang beresin semuanya, kembalikan ke tempatnya semula.
Dan ibu mau kamu bereskan seluruh ruangan perpustakaan ini, ngerti?
Ya, Bu, kan saya nggak sengaja, nggak apa-apa dong, Bu.
Kalau kamu menolak tugas ini, akan Ibu laporkan sama kepala sekolah.
Loh, Ra, lo kenapa nggak mau pulang ke rumah?
Iyalah, gue gak mau pulang. Di rumah ada Era.
Terus nanti dia tuh pasti ngerjain gue lagi, jahatin gue lagi.

Nyuci piring sampai sahur tau.

Banget. Terus gara-gara dia Nya masuk penjara.
Gak ada yang ngelindungin gue di rumah.
Aku sendiri, I'm lonely. Aku takut, I'm scared.
Ra, lo gak usah takut.
Kan masih ada gue. Gue akan nemenin lo, ya.
Iya, gue juga pasti bakal temenin kok.
Gue juga nggak seneng tuh lu disakitin sama si Era.
Kalian emang sahabat aku yang terbaik.
Ra, kan ada gue. Udah ya, lo gak usah khawatir.
Ya ampun, gue kirain siapa ketok-ketok pintu.
Jidat gua pisan diketok.
Pokoknya Nya nggak boleh tinggal aku lagi ya.
Nya harus selalu di sini, Nya nggak mau ditinggalin lagi.
Kira-kira dong lo.
Nya, aku saking kangen sama Nya.
Seneng banget diomelin sama dimarahin sama.
Kan udah ada nyak lo.
Eh, emangnya ada apaan sih?
Kok si Laura pakai ditemen-temenin segala?
Yes, Opi, thank you ya. I'm so happy.
Yaudah, gue balik dulu ya.
Baik dulu, Bu.
Kalau gitu saya juga pamit dulu ya.
Yaudah yuk, yuk. Masuk terus kita makan, lapar.
Belum waktunya buka, Neng. Puasa kagak?
Yuk, yuk, yuk.
Nyokapnya Laura udah balik, gue jadi bisa tenangan dikit.

oh lo gak tau
gak ada izin sama sekolah
Lo tau gak Lucky di mana? Soalnya tadi seharian gue gak ngeliat dia di sekolah.
Loh, lu nggak tahu? Kan izin sama sekolah.
Katanya mau jengukin bapaknya yang di penjara itu.
Bapaknya Lucky di penjara.
Waduh, kagak tahu deh gue.
Yaudah kalau gitu lu nanya aja sama dia.
Ya, sekarang gue cabut deh.
Kok bapaknya Lucky bisa dipenjara? Emang kenapa ya?

bunga sama tangan ini pegang bener seharian gue nyungkurkan
aduh lucky yang bener lo menciciknya

Bener tuh penghuni lapasnya.
Ini udah paling kenceng, Be.
Kencang apaan lu?
Oles-oles saya kenceng ah.
Namanya juga bulan puasa.
Lagian kenapa Babe nggak ke Pak Tarsan sana pijit?
Ki, lu kebangetan ya sama orang tua begitu ya?
Lu mau ngurusin Babe?
Bukan, bukan, Be.
Udah nggak mau deh, nggak mau deh.
Sakit.
aduh be be be sayang
ya ya be sayang
Ah, ini lagi olahraga sama Babe. Ah.
Ini kan bulan puasa, Ki emang nggak capek apa? Iya.
Bapak kamu udah keluar dari penjara.
Iya, Babe udah bebas dari penjara.
Soalnya dia nggak bersalah.
Ya nggak, Be?
Oh, ya udah bagus.
Kalau gitu aku juga seneng dengarnya.
Main olahraga ya sama bapak kamu.
Ya, jangan pakai nyaru-nyaruin dia lo.
Supaya jadi kodok lo.
Kodok, jangan kodok dong.
Anjasmara.
Ih, kok ngikut?
Biar sama-sama keren.
Terserah deh, udah deh sekarang.
Lucky anterin ke Pak Tarsan ya.
Tahun depan.
Duh, pelanggan baru nih.
Kacamata segala.
Taunya kerbau yang datang.
Eh, jangan bikin gue sewot ya.
Be, be, be, udah be.
Babe ini tangan kanannya keseleo.
Jadi.
Ya, saya tuh udah tahu.
Penyakitnya orang udah uzur begitu udah tahu.
Aduh, aduh, aduh, San.
Jangan ngoceh deh.
Ini Pak, pantasan.
beneran sakit nih
Be, masukkan be.
Udah IP 170 kan nih. Iya.
Tunggu, Rep, tunggu, Rep, tunggu, tunggu.
Kamu perlu bapakmu sembuh apa kakinya putus?
Nah, diem dong.
Salah, salah, salah, salah.

Saya tuh udah ngerti.
Saya tuh ahlinya.
Pokoknya urat kamu tak bikin lurus semua.
Kalau orang sudah saya tangani.
Nanti kamu akan merasakan.
Usia lebih muda 20 tahun.
Ada apa?
Apa sih? Kan yang sakit tangannya.
Antara tangan dan sini, ini ada urutannya.
Jadi saya tuh nggak ngawur.
Bayar dulu. Aduh.
Enak aja mau pergi.
Enak-enakan lu minta bayar lu.
Kerjaan lu nggak bener.
Bukan pinggiran ini pinggiran sakit gue ngerti gak lo?
Oh, dasar memangnya gratisan apa?
Kamu.
Aduh, aduh, aduh.
Kamu nih.
Jangan berantem nih, puasa nih.
Udah.
aduh aduh aduh
Sakit tuh. Sakit tuh.
Waduh, aduh, aduh.
Aduh.
aduh aduh aduh
Aku Pakdemu ya?
Tante mau ke mana?
Tante teh kudu ke Bandung sakedap nya.
Kok mendadak?
Iya, memang dadakan.
Tante ada urusan di sana.
Jaga rumah, jangan bikin.